Capres diusung Partai Nasdem, PKS, dan Demokrat Anies Baswedan mendengarkan keluh kesah relawannya di Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur pada Rabu malam.
Antara lain persoalan pertanian hingga status tanah.
Sementara saat ditanya soal cawapres, Anies hanya tersenyum dan bilang belum ada bocoran.
Bakal calon presiden dari Partai Nasdem, PKS, dan Partai Demokrat Anies Baswedan berkunjung ke Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Bertemu dengan ratusan pendukungnya dari berbagai daerah di Jawa Timur pada Rabu malam.
Anies Baswedan mendengarkan aspirasi yang ditemuinya terkait dengan sektor-sektor pertanian, perkebunan, perikanan, hingga status tanah.
Saat ditanya tentang pendamping calon wakil presiden, Anies hanya bilang belum ada yang bocor.
Mendengar aspirasi, harapan, sekaligus kami menjelaskan apa-apa saja yang menjadi prinsip-prinsip dasar untuk perubahan ke depan. Kita menegaskan tadi banyak sektor-sektor yang perlu perhatian khusus agar terjadi.